Oke, Bro Valdo. Wah. Kita udah lihat videonya, tapi orangnya mana? Ada yang ngelihat kanan kirinya?
Ada Mas Kaesang, coba dicek. Coba dicek kanan kirinya ada Bro Kaesang nggak? Ada nggak? Boleh dong kita
Panggil bareng-bareng kali ya. Bro, Kaesang gitu kali ya. Biar lebih semangat lagi kita yel-yel dulu ya. Yel-yel dulu.
Kali ya. Mana solidaritasmu? Mulai nggak fokus nih Ariel di Cheryl, pada kepo semua. Oke, mari kita.
Sambut dengan meriah dan penuh semangat ketua baru kita, Bro.
Kita sambut dengan tepuk tangan dong.
Beri tepuk tangan yang meriah untuk Ketua Umum baru kita, Bro Kaesang Pangarep.
Ikuti acara selanjutnya. Berikutnya, pembacaan mandat oleh Wakil Ketua Dewan Pembina, Sis Grace Natalie.
Hadirin, kami mohon untuk duduk kesediaannya karena prosesi ini mari kita.
Kita hadapi bersama secara khidmat.
Baik, bro dan sis.
Bro Mongol ditunggu loh nganunya. Formulirnya belum.
Nah. Baik, izinkan saya membacakan surat keputusan Dewan Pembina.
Surat Keputusan Dewan Pembina tentang pengangkatan Saudara Kaesang Pangarep sebagai
Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Partai Solidaritas Indonesia.
Menimbang dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan.
Menetapkan satu, pengangkatan Saudara Kaesang Pangarep sebagai
Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Partai Solidaritas Indonesia, DPP PSI, periode.
Dua, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkannya dan dapat ditinjau ulang sesuai dengan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Partai Solidaritas Indonesia.
Tertanda Ketua Dewan Pembina Jeffrey Giovanni dan Sekretaris Dewan Pembina Raja Juli Antoni.
Dan berikutnya kita akan menyaksikan penyerahan SK oleh Sis Grace kepada Ketua Umum kita yang baru.
Kita iringi dengan tepuk tangan yang meriah. Boleh sis dan bro.
Tepuk tangan yang meriah untuk semua pimpinan kita yang baru, Sis dan Bro.
Energi baru untuk PSI.
Siap menatap pemilu dengan kemenangan. Amin.
Mana solidaritasmu? Aku pasti.
PSI 2024. Menang, pasti menang.
Dan sebagai bentuk simbolis berjalannya transisi kepemimpinan di Partai Solidaritas Indonesia.
Silahkan Sis Grace bisa memberikan bunga mawar kepada Bro Giring Ganesha.
Dilanjutkan dari Bro Giring Ganesha kepada Ketua Umum kita yang baru.
Bunga mawar ini merupakan simbol bahwa PSI membawa spirit solidaritas.
Bunga mawar yang juga merupakan simbol logo PSI.
Mohon para dewan pembina dan semua ketua DPW tetap di atas.